Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho mengatakan
Orang meninggal dalam bencana tsunami Selat Sunda di Provinsi Banten dan Lampung.
Jumlah ini diprediksi akan terus bertambah.
Sementara masyarakat diimbau tidak beraktivitas di kawasan pesisir.
Selamat sore, pasca ada tsunami di Selat Sunda dan Provinsi Banten dan Lampung.
Ada sejumlah dampak yang kemudian terkena di daerah tersebut dan juga korban di daerah tersebut.
Sudah ada Bapak Sutopo selaku Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB.
Selamat sore Bapak.
Ini kita mau bertanya mengenai dampak apa aja saja sih Pak yang sejauh ini sore ini.
Mungkin bisa sedikit di-highlight Pak yang menjadi mungkin dampak pasca tsunami ini.
Yang pertama, data korban dan kerusakan memang terus meningkat ya.
Kalau mengacu ke data pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat, ya terdapat.

Luka-luka, kemudian 154 orang hilang, 16.082 orang mengungsi, dan kerusakan fisik yang lainnya.
Dan daerah-daerah terdampak adalah daerah-daerah yang merah ini, terutama di daerah-daerah pesisir.
Daerah-daerah pantai dari Serang, mulai pantai Anyer sampai ke selatan ke Sumur, Kabupaten Pandeglang.
Demikian juga di Lampung Selatan.
Kemudian juga di
Kabupaten Pesawaran, Kecamatan Tanggang, Kabupaten Tanggamus.
Ini kecil aja.
Tapi yang paling parah adalah di Pandeglang dan di Lampung Selatan.
Dampak dari tsunami yang menerjang pantai tadi.
Sejauh ini Pak, daerah yang paling sulit untuk diakses untuk evakuasi daerah mana Pak?
Ya, terutama daerah-daerah sini.
Daerah-daerah di selatan Pandeglang.
Terutama daerah di sini ya.
Dimulai Tanjung Lesung sampai Sumur.
Ini daerah-daerah yang masih sulit diakses.
Karena satu, jalan menuju ke sini banyak mengalami kerusakan.
Jembatan juga demikian.
Yang kedua, tidak ada bencana pun.
Infrastruktur yang ada di desa-desa, terutama daerah sumur di sini.
Kondisinya memang rusak.
Karena saya mengalami sendiri tahun lalu berada di sekitar Ujung Kulon di sini.
Jalannya banyak sekali kerusakan.
Nah, oleh karena itu dari Sumur, Kecamatan Sumur itu ada 7 desa.
Satu desa per tim personil sudah bisa menjangkau.
Yaitu di Desa Taman Jaya, itu ada dua dusun.
Dusun Panis dan Tanjung Male.
Sementara 6 desa lainnya di Kecamatan Sumur daerah sini.
Itu belum bisa dijangkau.
Desa Cigorondong, Kertajaya, Sumberjaya, Tunggaljaya, Ujungjaya, Kertamukti.
Belum bisa dijangkau.
Kemudian di Lampung Selatan ada dua pulau, Pulau Sebusi dan Sebuku.
Ini ada sebagian yang terdampak, 40 rumah rusak, 2 meninggal di sini.
Tadi ada sebagian masyarakat yang mengungsi menuju ke Rajabasa, daerah sini.
Terutama yang berat adalah di sini.
Oleh karena itu fokus saat ini bagaimana kita melakukan evakuasi di selatan.
Di daerah sumur, kemudian juga perlu alat-alat berat untuk menggerakkan ke sini.
Dengan kondisi seperti ini dan di tengah evakuasi, kira-kira apa sih Pak yang harus dilakukan masyarakat di sekitar sini?
Dan kira-kira pemerintah sejauh ini seperti apa, Pak, yang harus dilakukan?
Yang pertama ya tadi masyarakat tetap meningkatkan kewaspadaan.
Kewaspadaan untuk mengantisipasi adanya tsunami susulan.
Karena rekomendasi dari BMKG mengatakan masih ada potensi.
Sehingga masyarakat tidak untuk melakukan aktivitas di sekitar pantai.
Ya, kemudian juga waspada dengan erupsinya.
Dan ini dipantau oleh PVMBG.
2 km dari puncak kawah tidak boleh ada aktivitas.